Suara nyaring Sri Hartini.
Menjajakan kue di lingkungan permukiman Kampung Rambutan, Ciracas, Jakarta Timur ini.
Terdengar setiap hari.
Meski usianya sudah 63 tahun.
Ia masih harus mendorong gerobak kue keliling kampung.
Untuk menghidupi dirinya dan anak bungsunya.
Yang berusia 21 tahun, Ana Cintawati.
Di lingkungannya, Sri Hartini kerap disapa Mama Ana.
Mama Ana dikaruniai lima orang anak dari pernikahannya.
Tetapi suaminya meninggalkannya dan anak-anak.
Ketika si bungsu masih duduk di bangku taman kanak-kanak.
Sejak saat itu, Mama Ana harus berjuang membesarkan anak-anaknya seorang diri.
Dengan hasil berdagang kue keliling.
Ia membiayai kebutuhan hidup anak anaknya.
Hingga akhirnya satu persatu menikah dan membina rumah tangga masing-masing.
ketika dia berubah
Di rumah petak berukuran 3 x 4 meter.
Yang harga sewanya Rp500.000 per bulan.
Saya dorongnya gerobak dari rumah saya.
Asku 2 sambil ngebras di sini.
Mangkal 2 jam.
Langsung saya muter ke WM.
Sampai ke jalan baru.
Terakhir Gang Sentiong kuburan Cina.
Masih kuat, Bu?
Ya masih kuat dipaksain, Neng.
Sih, udah panas.
Di usia senjanya.
Mama Ana setiap pagi menyiapkan sendiri gorengan untuk dijual.
Kemudian menatanya di gerobak.
Selain gorengan yang dibuatnya sendiri.
Ia juga menerima titipan kue-kue dari warga sekitar.
Harga kue yang dititipkan rata-rata Rp1.500 per kue.
Mama Ana menjualnya kembali dengan harga Rp2.000.
Keuntungannya memang tipis.
Tidak sebanding dengan lelahnya mendorong.
Gerobak di bawah terik matahari dan siraman hujan.
Pada bulan puasa, Mama Ana mulai berjualan pukul 2 siang.
Walaupun hasil berjualan kue selama Ramadan tidak sebanyak biasanya.
Masih ada pelanggan setia yang rutin membeli kue dagangannya.
Saya sudah langganan.
Sudah bertahun-tahun ya Bu Ana ini jualan.
Jajanannya lengkap, Mbak, murah-murah.
Ya udah langganan gimana enak.
Dari anak kecil kasihan.
Setiap hari, Ana membantu mendorong gerobak kue sang ibu.
Penghasilan dari berjualan kue keliling hanya 50 hingga 75 ribu rupiah per hari.
Tidak cukup untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Untuk menambah pemasukan, Ana menjadi tukang ojek.
Mengantar tetangganya yang berdagang sayur.
Berbelanja kebutuhan dagang ke pasar.
Kita kan kalau bangunin kan dekat dari kamar mandi.
Habis kalau sama orang lain kadang-kadang jam 11 sudah datang.
Kita belum apa-apa yuk Bu, gitu.
Jadinya ya udah kadang-kadang jam 3 baru datang.
Kalau sama orang lain, kalau sama anak kan tinggal manggil.
Ana sebenarnya ingin bisa menabung untuk meneruskan pendidikan.
Namun, apa daya.
Uang hasilnya bekerja hanya cukup untuk kebutuhan sehari-hari.
Dari kecil emang udah dorong gerobak gitu.
Ya buat prihatin gitu lah, Mbak.
Ya biar prihatin aja, tapi kadang suka mikir sedih banget gitu kan.
Gimana ya kalau nggak kayak gini, kalau nggak capek ya nggak makan gitu kan.
Kita udah pengen banget kuliah perawat gitu.
Cuma tapi keadaan orang tua kayak gini gitu kan nggak mungkin maksa gitu kan.
Apalagi orang tua udah tua gitu kan.
Mestinya kalau harusnya tuh aku yang kerja gitu kan.
Karena kan orang tua udah umur 60 ke atas.
Walaupun penghasilan mereka sering kali kurang.
Hal itu tidak menghalangi Mama Hana untuk berbagi.
Ia sering membagikan kue kue dagangannya.
Kepada yang membutuhkan.
Khusus saat Ramadan.
Mama Ana rutin menyedekahkan kue ke Masjid Jami Nurul Akhyar setiap Jumat.
Kalau dia selalu sedekah aja juga kan nggak mungkin ya kan.
Kayak kadang-kadang ya seminggu dua kali atau seminggu sekali gitu.
Namanya orang mau sedekah sedikit apa pun.
Walaupun satu atau dua lontong ya oke.
Namanya orang mau sedekah.
Kita nggak memastikan dia harus satu nampan, enggak.
Dia cukup baik.
Mama Ana bersyukur.
Masih bisa bersedekah walaupun hidup berkekurangan.
Ia percaya rezeki datang dari Tuhan.
Dan setiap berkah yang diterimanya.
Sekecil apa pun harus disyukuri.
Kalau nggak habis saya kasih tetangga.
Tetangga itu lima, rumah ya lima.
Sama, saya nggak beda-bedain.
Sama kalau hari Jumat.
Iya, terus kalau ada anak yatim.
Diemin aja, udah apain.
Rezeki kadang-kadang ada yang bagi, Neng.
Orang naik mobil kembalian nggak mau dipinta.
Ya itulah rezeki dari mana aja.
Duitnya 50 nih sisanya buat jajan ibu, begitu.
Di usia senjanya, Mama Ana berharap.
Tetap diberi kesehatan.
Dan bisa menunaikan ibadah umroh di tanah suci.
Mama Ana berpegang teguh pada pendirian.
Bersedekah tidak harus menunggu.
Sampai kita memiliki materi berlebih.
Bersedekahlah dengan apa yang kita miliki saat ini.
Dan lakukan dengan hati yang ikhlas.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.